Jenazah AKBP Sekar Maulana Hidayatullah, salah satu penumpang pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat, diserahkan kepada keluarga Kamis pagi.
Penyerahan jenazah AKBP Sekar Maulana Hidayatullah kepada keluarga dilakukan dengan upacara kedinasan.
Almarhum Sekar Maulana bertugas di bagian Irwasda Polda Bangka Belitung.
Jenazah almarhum diberangkatkan dengan ambulans untuk dimakamkan di TPU Karet Bivak, Jakarta.
Sementara itu, tim Disaster Victim Identification Mabes Polri sejauh ini sudah mengidentifikasi 51 jenazah dan semuanya telah diserahkan kepada pihak keluarga. Bisa
Tujuh jenazah terakhir teridentifikasi dan diumumkan kepada keluarga serta awak media pada Rabu malam.